Sekjen PDI Perjuangan menanggapi tuduhan Wakil Sekjen Demokrat.
Yang menuduh partai penguasa ada di balik pencabikan bendera Demokrat.
Menurut PDI Perjuangan, hal ini hanyalah gaya berpolitik Demokrat saja.
Sebelumnya ribuan bendera Partai Demokrat dirobek oleh sejumlah orang yang tidak dikenal di Provinsi Riau.
Sementara itu bendera partai-partai lain tetap berdiri kokoh.
Insiden ini terjadi bersamaan dengan kunjungan Presiden Joko Widodo ke provinsi tersebut.
Ketua Umum sekaligus Dewan Pembina Partai Demokrat mengaku geram dengan peristiwa ini.
Sementara Wakil Sekretaris Jenderal Demokrat Andi Arief mengatakan,
Partai penguasa berada di balik semua insiden ini.
Menanggapi hal tersebut, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto merasa tidak heran.
Karena menurutnya ini adalah gaya berpolitik Demokrat.
Sebagai sekjen saya bertanggung jawab, Mas Jarod sebagai ketua DPP bidang organisasi.
Juga bertanggung jawab terhadap hal tersebut.
Karena itulah tuduhan.
Yang disampaikan sama sekali tidak benar, karena nggak ada gunanya.
Kalau Demokrat turun, larinya itu ke Gerindra, bukan ke PDI Perjuangan.
Sehingga hal-hal tersebut terlalu dini disampaikan.
Dan justru kami meminta aparat kepolisian untuk menegakkan aturan main.
Siapa tahu model-model penyusupan itu dilakukan.
Karena namanya Demokrat itu biasanya kan punya early warning system.
Pak SBY dulu baru mau diancam teroris saja udah teriak-teriak.